Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Kembali mengalokasikan subsidi atau Public Service Obligation (PSO).
Untuk angkatan ataupun angkutan kereta api tahun 2017.
Seperti yang ditulis detik.com, alokasi PSO yang dianggarkan sesuai dengan daftar isian.
Pelaksanaan anggaran DIPA tahun anggaran 2017 mencapai lebih dari 2 triliun rupiah.
Direktorat Jenderal Perkeretaapian berharap dengan pemberian subsidi ini,
Masyarakat dapat menikmati layanan kereta api kelas ekonomi untuk rute antar kota maupun perkotaan.
Dengan tarif terjangkau tanpa ada kenaikan dari tahun sebelumnya.
Pemerintah juga berharap PT KAI sebagai operator dan masyarakat sebagai pengguna jasa layanan kereta api.
Tetap mengutamakan kesehatan perjalanan sesuai dengan fokus kerja dari Kementerian Perhubungan.